Penduduk Khan Yunis di Gaza terus berupaya tanpa henti.
Mengevakuasi korban yang terperangkap di bawah reruntuhan bangunan.
Akibat serangan udara Israel.
Pada Selasa, mereka menemukan jasad seorang anak berusia 4 tahun.
Bernama Syahid yang terkubur di reruntuhan bangunan.
Keluarga Syahid awalnya pergi ke Khan Yunis untuk mencari perlindungan.
Dari serangan tentara Israel.
Mereka menganggap wilayah ini aman dari serangan.
Tetapi tentara Israel justru melancarkan serangan udara di wilayah ini.
Cerita juga datang dari Samah Abolatifa.
Ia melarikan diri dari rumahnya di wilayah Abasan menuju Khan Yunis di Gaza.
Dalam pelariannya ini, ia justru harus kehilangan saudara laki-laki.
Dan dua anggota keluarga lainnya.
Dalam serangan udara Israel di Khan Yunis pada Sabtu.
شارد يا حبيبي يا أخوي. حبيبي يا أخوي، الله يرحمك يا رب، الله يرحمك حبيبي. Sementara itu, belasan warga di Remal Gaza pada Selasa terpaksa meninggalkan rumah mereka.
Setelah digempur Israel.
Sampai saat ini, gempuran Israel belum mereda.
Selain menyebabkan rumah warga rusak, serangan Israel juga dilaporkan.
Telah menghancurkan 7 masjid di jalur Gaza sejak Sabtu.
Rentetan serangan roket yang dilontarkan kelompok Hamas terdengar ketika
Kepala Koresponden Internasional CNN Clarissa Ward sedang melakukan laporan.
Langsung di sepanjang perbatasan Israel Palestina.
Saat kejadian, Clarissa sedang melaporkan dampak serangan di sepanjang perbatasan.
lalu terdengar suara serangan yang terjadi di jalur gaza
suara tembakan roket yang begitu besar
Hal ini memaksa Clarissa dan timnya untuk berlari melindungi diri dan bersembunyi di selokan. Slightly an unelegant position, but we have.
Shelter here by the roadside. We're just about 5 minutes away. Gaza is in that direction. Clarissa kemudian melanjutkan laporannya dengan memperlihatkan
Kondisi area yang merupakan titik pertama kali didatangi oleh kelompok Hamas saat serangan mendadak.
Sampai Selasa pagi, korban jiwa dari kedua sisi baik Palestina maupun Israel.
Sudah melampaui 1.900 orang. Tim Liputan CNN Indonesia.